Kabar baik pemirsa bagi Anda yang mempunyai pasangan sekantor.
Nah, Mahkamah Konstitusi akhirnya membolehkan pernikahan antar karyawan yang bekerja di satu kantor.
Larangan menikah dengan teman sekantor yang diatur dalam Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Dinilai bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945 dan ternyata tidak memiliki hukum mengikat.
Menikahi teman sekantor menjadi masalah pelik yang selama ini dihadapi dunia ketenagakerjaan di Indonesia.
Sejumlah karyawan yang menikah dengan teman sekantor terpaksa harus mengundurkan diri.
Ataupun di PHK oleh perusahaan tempat mereka bekerja.
Kebijakan ini sah dilakukan karena didasari Undang-Undang Ketenagakerjaan pasal 1.
153 ayat 1 yang melarang menikah.
Dengan rekan kerja dalam satu kantor.
Terkait hal ini, Mahkamah Konstitusi akhirnya memberikan pencerahan setelah 8 karyawan menggugat aturan tersebut.
Dalam sidang yang berlangsung Kamis, majelis hakim yang diketuai Arief Hidayat mengabulkan permohonan mereka.
Majelis hakim menilai larangan tersebut bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Serta tidak memiliki kekuatan hukum mengikat.
Sehingga tidak ada alasan bagi perusahaan untuk melarang karyawan.
Yang menikah dengan karyawan lain dalam satu kantor.
Bagi pemohon, jika larangan tersebut tidak dihilangkan,
Maka bisa memungkinkan terjadinya PHK besar-besaran.
Dan bisa menimbulkan terjadinya perzinaan antar karyawan.
Keputusan Mahkamah Konstitusi ini juga didukung anggota Komisi 9 DPR RI Okky Asokawati.
Menurut Oki, putusan MK harus dipatuhi dan mengikat.
Dan harus ditindaklanjuti oleh Kementerian Ketenagakerjaan.
Oki yakin pernikahan di antara pegawai satu kantor.
Tak selalu menimbulkan efek negatif bagi perusahaan.
Sepanjang ditunjang dengan aturan untuk menjaga profesionalisme pegawai. Oh, ini pasti ada.
Masuk kerja senyum-senyum hari ini. Asik katanya ya. Tapi Daniel kan dulu pernah ya pacaran satu kantor ya. Kan suami yang sekarang kan dulu satu kantor juga. Iya, dulu satu kantor. Tanggapan saya, telat, ah, tapi enggak sih, Prap.
Lebih ke ini semua takdir kan.
Mungkin ini adalah takdir untuk teman-teman yang memang mau berencana menikah di tahun ini.
Namun punya pasangannya sekantor ataupun pacarnya sekantor.
Nah, kalau buat saya ini takdir saya juga bisa ketemu sama Prabu kan di Good Morning.
Iya benar ya, kalau kamu dulu ini nggak ke sini lagi, nggak ke Good Morning.
Iya, sedih.
tidak bisa ketemu sama daniel juga
Nah, itu dia.
Tapi ingat ya, tetap profesional.
Jangan sampai berantemnya dibawa ke kantor.
Urusan dapur, urusan uang dapurnya kurang atau
Tahun yang bikin semua masalah runyam di kantor ya, jangan sampai seperti itu.